Tapi faktanya memang kita terima sudah 15 ribu, 16 ribu.
Selain dipenuhi dengan aneka tanaman,
Ketika nanti ada kewajiban mengganti ke bis listrik.